Hematokrit dan hemoglobin mulai kembali normal, trombosit juga mulai meningkat.
Pohon nangka yang udah lapuk itu bisa lebih dari 25 tahun nggak lapuk. Yang istilahnya bagian tengah.
Ya, jadi apabila kondisi berat, batuknya atau sesak napasnya memberat,
Ya sudah kami cicil lah begitu.
Kalau kepastian hukum tentu prosesnya juga ada nanti pra peradilan.
Banyak warga yang kemudian masih kehilangan tulang punggung keluarganya karena COVID-19.
Yang kedua itu buat
Dan mempunyai waktu yang mereka bisa dedikasikan untuk panitia ini.
Tarik dulu dari leher ke bawah. Oke.
Panjangnya tuh lebih panjang dari panjang tubuhnya.
Yang berubah, apalagi ini hujan yang mungkin tentu saja ini akan menyulitkan para tim penyelamat dalam.
Kecurangan diketahui setelah petugas kepolisian daerah Banten.
Refurbish pun, ya refurbish.
Dari kasus-kasus sebelumnya sudah mengatakan.
Maka kemudian kita melihat ini sejarah baru di mana pertama kali seorang ketua Komisi Pemberantasan Korupsi menjadi tersangka korupsi dalam proses penegakan hukum korupsi yang melibatkan SYL.
Dari TPS mana akan ke TPS mana.
Sorry to say, tapi ya emang that's a fact gitu loh.
Dan nyemangatin solo-solo kita juga, benar-benar suportif banget di.